Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat malam, salam sejahtera bagi kita semuanya.
Para Menteri Kabinet Kerja, Panglima TNI, Kapolri.
Para kepala daerah, baik provinsi, kabupaten, dan kota yang pada malam hari hadir.
Yang saya hormati para rektor perguruan tinggi.
Undangan yang berbahagia.
Tadi sudah disampaikan mengenai rekomendasi rekomendasi.
Ada 12 bidang dan saya catat semuanya.
Ini mungkin bisa kita pakai untuk nawacita yang kedua.
Tapi kan dibaca dulu.
Bapak, Ibu, dan Saudara.

Sama, kita ingin membawa negara kita.
Indonesia ini ke gerbang kemajuan.
Membawa negara berkembang menjadi negara maju.
Mengobarkan.

Gagasan pada kemajuan-kemajuan.
Negara dan bangsa. Tapi
Kita juga harus sadar bahwa
Perubahan-perubahan sekarang ini sudah masuk.
Hampir ke semua sektor.
2 tahun yang lalu saat saya masuk ke markas di Silicon Valley.
Saya betul-betul kaget saat itu dan sadar betul bahwa dunia ini sudah betul.

kalau waktu itu n forever
Masuk ke markasnya.
Google.
Saya shock dan kaget betul. Betapa dunia sekarang betul-betul berubah.
Masuk ke plug and play.
Untuk menyiapkan SDM SDM dengan cara-cara kerja yang baru.
Hampir semua negara ada di sini.
Masuk ke
masuk ke markasnya om robertftraat magazine and fixed account
Ke markasnya.
Google, Twitter, terakhir masuk ke markasnya Alibaba, ke markasnya Jack Ma.
Kita lebih kaget-kaget betul. Betapa kita kalau tidak ingin ditinggal, ya secepat-cepatnya kita harus berubah.
Dari semua sektor kita harus berani merubah, harus berubah. Karena banyak.
Banyak dari kita yang belum sadar kecepatan perubahan dari internet ke mobile internet.
Saat saya di Facebook, saya diajak oleh Mark Zuckerberg.
Diajak, saya dipasangi apa ini?
Kemudian diajak main virtual pingpong.
Dia di Mark di sana, saya di sini.
Betul-betul kayak kita ini main pingpong betul.
Tak, dia tak, saya tak.
Nanti nggak ada.
Iya, mungkin bisa saja virtual tenis ban atau virtual semuanya.
Inilah perubahan yang betul-betul membuat saya shock.
Begitu sangat cepatnya perubahan itu.
Dan kita sering masih terjebak pada seperti yang tadi disampaikan Pak Renaldi Kasali tadi.
30 tahun saja, yang namanya fakultas, jurusan kita masih sama persis, nggak berubah.
Ini karena ada rektor sekalian, saya meskipun saya sudah di hampir semua perguruan tinggi masuk, saya ngomong ini.
Coba kita lihat Fakultas Ekonomi, jurusannya Bapak Rinadi, akuntansi, manajemen.
Tiga ini di semua universitas ini, nanti ada tambahan mungkin yang lain ada.
Tapi yang tiga ini sudah mungkin lebih dari 30 tahun.
Tidak ada yang berani membuka ekonomi digital.
Kenapa tidak berani ada yang membuka itu?
Itu nanti akan berkembang.
Kalau kita tidak berani, ini ada perubahan-perubahan dunia dan kita masih rutinitas, masih monoton, ditinggal betul kita.
Siapa yang bisa mengantisipasi ini yang pertama?
Yang paling cepat menangkap perubahan itu universitas, perguruan tinggi.
Nah, kalau perguruan tingginya nggak menangkap ini bahwa sudah ada perubahan, berbahaya kita.
Saya hanya ingin mengingatkan, tidak ada fakultas yang menyiapkan logistik platform.
Tidak ada fakultas yang menyiapkan retail platform.
Padahal ke depan semuanya kita basisnya basis digital semua.
Sangat berbahaya sekali kalau tidak.
Karena saya meyakini dalam 10-15 tahun yang akan datang, ini semua kekhawatiran ini muncul saat konferensi kita dengan Presiden, Perdana Menteri yang lain.
Sama, ada kekhawatiran itu.
Akan terjadi apa? Ini masa transisi.
Ini kesempatan kita kalau kita bisa ambil.
kalau tidak bisa ambil
Kalau tidak bisa ambil.
Sudah ditinggal artinya kita.
Di Tiongkok, saya dapat informasi, 30 sampai 35% toko sudah tutup.
Ya ada shifting, ada pergeseran dari offline ke online.
Terutama karena Alibaba yang sudah memiliki.
yang memiliki logistik platform dan retail platform
yang memiliki logistik platform dan retail platform
Sudah merambah ke mana-mana.
Oleh sebab itu dengan perubahan-perubahan ini.
Tahun yang akan datang.
Akan terjadi yang namanya landscape politik global yang berubah.
Akan terjadi landscape ekonomi global yang berubah.
Akan terjadi landscape interaksi sosial yang akan berubah.
akan terjadi landscape interaksi sosial yang akan berubah total
Inilah yang harus diantisipasi oleh kita semuanya.
Ya.
Kalau sudah global berubah politik, politik nasional pun juga akan berubah.
Landscape ekonomi global berubah, landscape ekonomi nasional juga akan berubah, daerah nanti selanjutnya juga akan berubah.
Interaksi sosial kita sudah berubah semuanya.
Sekarang pun sudah berubah.
Saya pun dulu kalau mau makan sate pergi ke warung sate.
Sekarang minta GoFood, 30 menit datang ke saya sate.
Mau beli gado-gado, biasa saya pergi ke warung gado-gado.
Sekarang nggak mau saya minta GoFood, 30 menit datang gado-gadonya.
Semua saya kira sama Bapak Ibu semuanya.
Ini akan cepat sekali melanda dunia, Jakarta, daerah-daerah.
Landscape itu akan berubah semua.
Landscape politik berubah, landscape ekonomi berubah, landscape interaksi sosial kita akan berubah.
Inilah sekali lagi yang harus kita antisipasi.
Termasuk nantinya hal yang berkaitan dengan media juga sama.
Kan orang sudah nggak senang.
Baca koran lagi, 10-15 tahun yang akan datang.
Sekarang semua pegangannya hanya smartphone, handphone, gawai, gadget, klik.
Tanya ibu-ibu sekarang, belanjanya dengan apa?
Tiap hari klik-klik aja.
Saya lihat Bu Jokowi juga sama.
Ini kok asik, ini apa?
Saya tengok itu.
Aduh, yang dilihat di situ.
Ya nggak usah saya ceritakan.
Jadi apa yang direkomendasikan itu.
Langsung ke hal-hal yang tadi saya sampaikan.
Perubahan-perubahan itu harus kita antisipasi betul.
Saya betul-betul khawatir kalau ini tidak kita siapkan.
Tadi Mbak Didi sudah banyak menyampaikan mengenai cyber law and enforcement.
Ya memang harus ke sana.
Karena dunianya nanti akan berubah ke situ.
Siapa yang dulu bisa memanfaatkan opportunity ini, peluang ini, ya dia yang negara itu yang akan menang.
Tunjukkan ke saya universitas di mana.
Juga problemnya bukan di universitas saja, di Kementerian Dikti itu ya ruwetnya ngurus.
Kayak gini ngurus membuat fakultas ya ruwet.
Saya sudah perintah bolak-balik, ada enggak Pak Menteri Dikti?
Ruwet, di situ ruwet. Meskipun sudah dipotong masih ruwet.
negara ini memang kebanyakan aturan
Negara ini memang kebanyakan aturan. Memang kebanyakan regulasi.
Ada berapa coba? 42 ribu peraturan kita ini.
Baik yang namanya undang-undang, baik yang namanya PP, baik yang namanya Perpres, baik yang namanya Kepres, baik yang namanya Permen.
Baik yang namanya pergub, peraturan gubernur, peraturan wali kota, peraturan bupati.
Banyak yang tumpang tindih, ada yang bertentangan.
Tahun lalu, seingat saya, kita hapus berapa Pak Mendagri? 3.153 perda hapus.
Jangan tepuk tangan dulu.
Di judicial review di MK kalah.
MA atau MK? MA.
MK, di MK kalah.
Kita udah semangat, udah Pak Menteri, Bu Menteri, semuanya saya sampaikan.
Ini ada 42 ribu, kalau itu dihapus pakai kajian.
Kajian saya hitung 100 tahun nggak akan rampung.
Saya sampaikan, nggak usah pakai kaji-kajian.
menteri sudah senang hapus ketemu tiga satu ratus lima puluh tiga
3.100.
53 di MK kalah. Inilah problem besar kita.
Problem besar kita ada di sini.
Kenapa tindakan cepat tidak bisa diputuskan?
Kenapa di lapangan tidak bisa cepat diputuskan?
Salah satunya gara-gara ini, terlalu banyak peraturan di negara kita.
Saya sudah sampaikan kepada
Gubernur, bupati, wali kota, semuanya.
Nggak usah buat perda-perda lagi lah.
Setahun satu atau dua cukup.
Saya udah ngomong juga ke DPR, nggak usah setahun 40 undang-undang.
1, 2, 3 cukup.
Tapi yang berkualitas.
Jangan undang-undang jadikan proyek.
Nambahi kecepatan kita dalam memutuskan itu menjadi lambat.
Karena ke depan, Bapak, Ibu, dan saudara-saudara sekalian,
Bukan negara kuat mengalahkan negara kecil.
Negara kuat mengalahkan negara.

Negara yang cepat akan mengalahkan negara yang lambat, bukan negara besar mengalahkan.
Negara yang kecil, bukan. Negara yang cepat akan mengalahkan negara yang lambat.
Nah ini, saya masih pusing bagaimana mengatasi 42 ribu peraturan ini.
Nanti saya minta pakar hukum ini ngurus masalah 42 ribu ini gimana.
Ya paling tidak separuh hilang sudah mempercepat lari kita.
Kita ini pengen lari tapi problemnya di sini.
Saya berikan contoh Mandalika yang baru saja ini masih hangat.
Tahun. Kenapa enggak bergerak rampung urusan pembebasan lahan?
Karena bupatinya nggak berani memutuskan, gubernur nggak berani memutuskan.
Karena pembebasan lahan di situ harganya tidak ada pegangan.
Dikuasai oleh masyarakat tetapi belum pegang sertifikat, tapi dikuasai.
Kalau itu enggak kita beri payung hukum.
Sampai kiamat nggak rampung urusan ini.
Begitu saya turun ke sana, saya tanya bupati, saya tanya gubernur.
Saya tahu ada masalah ini.
Udah dirapatkan, rapat terbatas, kemudian ya sudah keluar Inpres sebagai payung hukum.
Ada payung hukum sudah.
Lapangan nggak ada 3 bulan ya rampung.
Seperti ini yang menyebabkan sekali lagi kita nggak bisa bergerak cepat.
Problem besar kita ada di situ.
Yang tadi berkaitan, saya singgung sedikit mengenai ke depan apa yang harus kita siapkan.
Memang sekarang ini kita baru fokus betul kepada infrastruktur.
Di mana-mana yang kita bicara infrastruktur, di mana-mana yang kita cek, kita kontrol, kita awasi infrastruktur.
Tadi ada yang menyampaikan bahwa saya jangan hanya jadi panglima infrastruktur.
Sekarang ini saya baru fokus.
Jadi kalau jadi panglimanya di infrastruktur dulu.
Jangan berbelok ke yang lain.
Karena kita sudah lama dulu kalau bekerja itu semuanya dikerjain semuanya.
Nggak ada skala prioritas.
Tidak ada kita mau fokus ke mana.
Ada anggaran juga, semua kementerian udahlah bagi sama.
Nanti tahun depan naik 10%, semuanya diberi.

Infrastruktur, udah fokus.
Tapi saya masih benar, saya ikuti betul prosesnya saya di lapangan.
Saya lihat betul.
Datang ke satu tempat saya bisa 4 kali, 5.

Kenapa harus seperti itu? Ya.
Nggak akan jadi.
Saya datang dua kali ke situ, Pak Menterinya pasti datang empat kali.
Menterinya datang 4 kali, dirjennya pasti.
Datang 8 kali.
Menterinya ke situ, dirjennya pasti juga, wah, menterinya udah dua kali, dirjennya pasti.
Itu 4 kali, tengok-tengok di situ 2 hari, 3 hari.
Ini saya kira hal seperti ini memang yang harus kita budayakan.
Kalau kita di kantor terus ya lepaslah.
Iya, hanya groundbreaking saja setelah nggak dilihat.
Ya hanya groundbreaking, 1 meter aja enggak.
Saya enggak mau cerita, ada jalur kereta api sudah di groundbreaking 3 kali.
Saya mau, saya juga lama-lama saya mau ke sana. Pak, Bapak jangan ke sana, ini sudah.
Iya Pak, udah 3 kali Pak.
Udah, saya perintah pada menteri saat itu, Menteri Perhubungan yang lama, udah kerjain.
Dulu minim 7 kilo saya datang.
Udah kerjain tak, tak, tak, tak, tak, tak. Berapa? Udah 12 kilo, Pak, udah saya datang.
Sudah di groundbreaking 3 kali.
Dibohongi. Saya nggak mau dibohongi seperti itu, nggak mau. Ya.

Groundbreaking mikirnya setelah groundbreaking kita.
Nggak ke situ lagi kan? Biasanya emang nggak ke situ kalau udah.
Ingin memastikan bahwa proyek itu ada progresnya dan jalan.
Yang jauh-jauh pun misalnya kayak pos lintas batas Entikong.
Itu jauh banget loh, jauh.
Saya datang ke sana berapa kali.
Waktu saya datang pertama,
Pos lintas kok kayak dengan kelurahan saja bagus kelurahan.
Saya nengok ke sebelah negara tetangga bagus itu.
Ingat Pak Menteri PU.
Saat itu saya perintah, Pak Menteri, saya beri waktu 2 minggu ini kantor diruntuhkan.
Saya jengkel saat itu, diruntuhkan saya beri waktu 2 minggu.
Yang di Motaain juga sama, ini diruntuhkan.
Saya jengkel karena dengan kelurahan aja yang di apa Mota ini dengan kelurahan aja bagus kelurahan.
Saya tengok Mutain di NTT, saya tengok negara tetangga kita.
Lebih bagus yang di Timor Leste.
Ya lebih bagus betul.
Tanyakan ke yang sudah ke sana, baik Motain maupun Motamasin.
Perintah saya saat itu jelas kepada Menteri PU.
Pak Menteri, saya minta pos lintas batas kita 3 kali lebih baik dari yang di sana.
Tapi setelah itu, setelah diruntuhkan, saya cek lagi, belum jadi.
Yang ketiga, saya cek lagi sudah jadi gambarnya seperti yang ada di.
Dulu katanya di Kabupaten Belu itu masyarakatnya senangnya foto yang di sana.
Sekarang kebalik, yang di sana foto-foto di tempat kita.
Ini urusan martabat, urusan martabat, urusan harga diri gitu loh.
Yang di Entikong Bapak Ibu bisa tanya sekarang.
Yang foto-foto banyak yang di sana atau yang di sini?
Yang di sini sekarang.
Nggak percaya silahkan ke sana.
Tapi jauh banget itu.
Aduh, capek, jauh banget.
Kalau naik heli berapa ya?
Menit dari Kalimantan Barat.
Itu pun kalau suasananya tidak mendung.
Yang kedua, saya perlu mengingatkan kepada kita semuanya bahwa tahun depan itu sudah tahun politik.
Bulan Agustus.
Atau September itu sudah ada capres.

Kira itu saja yang bisa.
Sampaikan. Terima kasih. Wassalamualaikum.
sudah saya kira itu saja yang bisa saya sampaikan